Sejak pukul 1 siang, hujan disertai angin mengguyur kota Jakarta.
Selain itu, beberapa wilayah juga dilaporkan mengalami pemadaman listrik.
Kata mati lampu bahkan jadi trending di Twitter Minggu siang.
Sejumlah warganet mengeluhkan mati lampu di sejumlah wilayah.
Melalui pantauan Twitter, warganet di wilayah Jakarta, Bekasi, dan Depok terimbas oleh padamnya listrik ini.
Kata mati lampu juga menjadi trending di Twitter pada Minggu siang.
Ya, tentunya bagi beberapa usaha rumahan, pemadaman ini mengakibatkan usahanya harus berhenti hingga listrik kembali menyala.
tapi kalau lama ya harus berhenti
Ya, adapun padamnya aliran listrik ini bisa dipantau dari situs peta online atau Pelita milik PLN secara real time melalui pelita.plnjaya.co.id.
Kemudian melalui @TwitterInfoPLN Jabar, PLN menjelaskan bahwa sedang terjadi gangguan pada saluran udara tegangan tinggi atau SUTET.
Sehingga menyebabkan padamnya aliran listrik di sebagian wilayah Jakarta dan juga Jawa Barat.
Saat ini tim sedang berupaya mengatasi gangguan.
Yang terjadi.